Teater Koma menggelar gladi resik pertunjukan dengan lakon Roro Jonggrang pada Kamis malam.
Oktober di Graha Bakti Budaya, Taman Ismail Marzuki, Jakarta. Pertunjukan selama 2 jam.
Ini berkisah tentang Bandung Bondowoso, putra mahkota kerajaan Pengging yang berminat melamar.
Putih Kerajaan Boko, Roro Jonggrang, usai mengalahkan raja dan ratu kerajaan tersebut.
Dalam peperangan. Roro Jonggrang yang dendam atas kematian dua orang tuanya di tangan Bandung.
Bondowoso berusaha menolak lamaran tersebut dengan cara mengajukan dua permintaan yang sulit.
Dilakukan. Bandung Bondowoso diminta membangun sumur di atas gunung yang harus selesai dalam
1 pagi dan selanjutnya membangun 1.000 candi dalam semalam. Tak hilang akal, Bandung Bondowoso.
Pun kemudian meminta bantuan para lelembut untuk memenuhi permintaan Roro Jonggrang. Sumur berhasil di.
Diselesaikan. Selanjutnya, begitu lepas senja, para lelembut mulai membangun candi satu persatu. Melihat pembangunan Sri
Candi hampir usai, Roro Jonggrang pun lalu bersiasat dengan memerintahkan rakyatnya membakar.
Jerami dan padi kering di seluruh negeri. Api yang berkobar membuat langit tampak terang kemerahan dan
Mengakibatkan ayam jantan berkokok bersaut-sautan. Para lembut yang mengira hari telah menjelang.
Pagi pun ketakutan dan tak melanjutkan pembangunan candi yang telah mencapai.
999 buah. Kemudian saya juga membaca beberapa dokumen misalkan tentang Boko dan Candi Seribu, dan saya
Membaca juga seperti apa sih sebenarnya ratu-ratu yang ada di masa lalu gitu, ratu-ratu yang ada.
Di Nusantara, seperti apa sosoknya, seperti apa cerdasnya, dan cantik itu bukan hanya sekadar.
Cantik wajah, tapi bagaimana dia membawa diri dengan wibawa, dengan tanggung jawab, dan cerdas.
Lakon Roro Jonggrang yang disutradarai oleh Nano Riantiarno merupakan produksi ke-200.
25 dari Teater Koma yang telah berdiri sejak 45 lalu. Lebih dari 100 orang pemain.
Panggung dan kru di belakang layar terlibat dalam pertunjukan ini. Ini merupakan pentas pertama teater.
Koma di Graha Bakti Budaya Taman Ismail Marzuki usai proses revitalisasi oleh Pemprov Jakarta.
Mas Nano pengen inikan tentang legenda-legenda lama daripada kita. Jadi kan kalau kita pergi ke Jogja ada loh tempatnya Roro.
Jonggrang gitu, sebetulnya kan itu bagus sekali. Kan generasi yang muda nih kiblatnya udah Korea, Jepang gitu ya. Padahal kita punya kekayaan yang menjadi Mas Nono bilang, aku berpikir tentang wayang dan legenda itu perlu kita angkat lagi gitu.
Pertunjukan Roro Jonggrang akan dibuka untuk penonton umum pada 14 hingga 16 Oktober dengan harga tiket antara 150 hingga 650 ribu rupiah per orang yang dapat dibeli secara online di situs teaterkoma.org.
Maupun dibeli secara offline.
Edwi Dwirianto, Julian Asrinur, Jakarta.